Ya, lalu apakah SKB 3 Menteri soal seragam sekolah ini bisa meredam intoleransi dalam lingkungan pendidikan?
Dan bagaimana mengawal SKB yang diharapkan menjadi obat penyakit intoleransi ini?
Bisa benar-benar mujarab tanpa memberikan efek samping.
Kita akan berdiskusi dengan narasumber yang bergabung.
Melalui daring ada Rohmat Mulyana, Direktur PAI, Ditjen Pendis Kemenak RI.
Kemudian ada Kholil Nafis, Ketua Bidang Dakwah dan Uhuah MUI.
Lalu ada Alissa Wahid, Koordinator Nasional Jaringan Gusdurian yang bergabung dari Yogyakarta.
Dan ada bergabung melalui sambungan telepon ada Hendarman, PLT Kepala Biro Kerjasama dan Humas Kemendikbud.
Selamat malam Bapak-bapak dan Mbak Alisa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Pak Hendarman dulu. Pak Hendarman sudah tersambung ya?
Iya, Mbak Eva.
Pak Hendarman, mengapa kemudian
SKB yang ditandatangani oleh tiga menteri ini urgent untuk segera dikeluarkan?
Baik, Mbak Eva, tadi seperti disampaikan kita lihat di awal ya.
Mas Menteri menyampaikan itu ada tiga sebenarnya urgensinya.
Yang pertama, dengan fungsi sekolah itu memiliki peran penting dan tanggung jawab.
Dalam menjaga eksistensi ideologi dan konsensus dasar bernegara.
Yaitu Pancasila, Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia dan Bhinneka Tunggal Ika.
Dan juga sekolah itu harus menjadi tempat membangun dan memperkuat moderasi beragama.
Dan toleransi atas keragaman agama yang dianut peserta didik, pendidik, dan tenaga pendidikan.
Itu yang pertama, Mbak Eva.
Kemudian yang kedua, urgensinya kita harus mengingatkan bahwa sekolah itu berfungsi.
Membangun wawasan, sikap, dan karakter peserta didik, pendidik, dan tenaga pendidikan.
Persatuan dan kesatuan bangsa serta membina dan memperkuat kerukunan antar umat beragama.
Dan yang ketiga, itu urgensinya adalah bahwa pakaian seragam dan atribut bagi peserta didik.
Pendidik dan tenaga kependidikan pada jenjang pendidikan dasar dan menengah.
Di lingkungan sekolah yang diselenggarakan pemerintah daerah.
Merupakan salah satu bentuk perwujudan moderasi beragama dan toleransi atas keragaman agama.
Jadi intinya kita ini adalah.
Perwujudan moderasi beragama, toleransi, serta kerukunan antar umat beragama.
Itu Mbak Eva.
Oke, artinya apakah kemudian masalah kerukunan umat beragama di lingkungan pendidikan ini
Sudah demikian dalam situasi darurat sehingga harus ada tiga menteri yang kemudian menandatangani.
Kesepakatan bersama untuk mengatur masalah ini.
Ini memang merupakan kesepakatan.
Artinya nanti ketiga menteri ini.
Menyadari, Mbak, bahwa memang ini merupakan hal yang harus kita perhatikan ya, pertimbangkan.
Kenapa kita harus tiga menteri?
Karena ketika kita berbicara sekolah ini, sekolah itu kan secara kewenangan ada di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Dan kemudian kenapa Kementerian Agama?
Karena Kementerian Agama itu kan akan menyelenggarakan juga sekolah bertanggung jawab, yaitu terhadap madrasahnya. Itu.
Jadi kami melihat ketiganya sepakat dan diwujudkan dalam bentuk.
Skb tiga menteri ini.
Oke, ke dalam sekolah madrasahnya.
Tapi ini aturan sebetulnya berlaku untuk sekolah negeri begitu ya?
Termasuk juga madrasah berarti?
Ini keputusan bersama ini mengatur sekolah negeri yang diselenggarakan oleh pemerintah daerah.
Itu ada di dalam SKB-nya sendiri, Mbak.
Oke, termasuk juga madrasah ya.
Artinya yang ada di bawah Kementerian Agama begitu ya Pak Hendarman.
Sekarang saya ke Pak Rohmat.
Pak Rohmat, kalau kemudian dari Kementerian Agama sendiri mencatat.
Apakah memang kasus intoleransi dalam lingkungan pendidikan ini cukup banyak terjadi?
Baik Pak, saya pertama untuk klarifikasi dulu tadi.
Soal ini berlaku, apakah ini di madrasah juga berlaku.
Saya kira kan selama ini yang namanya sekolah yang di bawah Pemda itu adalah sekolah negeri.
Jadi bukan, madrasah itu di bawah Kementerian Agama.
Jadi tidak menjadi lokus atau sasaran dari.
Ini keterlibatan dari Pak Menag dalam konteks KBI.
Adalah karena menyangkut aspek keagamaan.
Karena dalam posisi SKB itu juga Pak Menag kan di belakang.
Karena yang punya jangkauan kuat adalah Dishub dan Pemda.
Soal toleransi tadi.
Saya kira memang beberapa kasus memang kita.
Kan hal demikian. Saya melihat sebenarnya.
Substansi terkait dengan seragam itu sudah sangat jelas diatur dalam.
Cuman soalannya itu Pemda sering kali menggunakan celah.
Atau sekolah menggunakan celah dari bentuk seragam yang tiga itu.
Yaitu seragam nasional, seragam kepramukaan, dan seragam khas sekolah.
Itu seragam khas sekolah itu diinterpretasikan kadang.
Lebih khas menurut pemahaman mereka.
Makanya terjadilah intoleransi seperti itu.
Jadi sebenarnya SKB ini untuk memperjelas pasal 3 yang ayat 3.
Tentang seragam khas sekolah itu sebenarnya.
Tidak berarti meniadakan Permendikbud saya kira.
Sekolah ada, tapi untuk kekerasan keagamaan ini perlu ditegakkan dengan SKB.
Kenapa harus SKB?
Saya kira tadi Pak Hendarman sudah menjelaskan landasan filosofis dan sosiologis.
Tapi kemudian secara praktis memang betul.
Kalau Kemendikbud membuat.
Kemendikbud itu belum tentu.
Pemda juga begitu dengan itu.
Atau misalkan PMA, Peraturan Menteri Agama.
Itu juga kadang antar kementerian, antar lembaga juga.
Menganggap itu setara.
Tapi kalau tiga menteri itu membuat keputusan, itu akan lebih kuat.
Kemudian yang berikutnya, SKB ini memberikan sanksi yang jelas.
Ke tiga kementerian itu.
Ada sanksi yang jelas.
Sehingga memang ini lebih clear gitu.
Untuk menjaga keragaman yang terjadi di sekolah.
Di sekolah yang dikelola oleh Pemda.
Tidak termasuk madrasah itu.
Pada prinsipnya mengikuti.
Aturan yang ditetapkan oleh Dikbud tentang seragam.
Tapi dalam konteks ini.
Itu bukan sasaran atau lokus dari SKB.
SKB hanya berlaku untuk sekolah negeri.
Di luar sekolah keagamaan.
Begitu ya Pak Rohmat.
Jadi artinya SKB dianggap bisa lebih manjur.
Yang kemudian memang sudah ada sejak lama.
Ingin bertanya mengapa perlu ada SKB?
Apakah memang kasus intoleransi di dunia pendidikan ini
Tercatat memang cukup banyak terjadi.
Saya mau klarifikasi sedikit tentang Pak Hendarman tadi.
Informasi dari Pak Hendarman.
Kenapa SKB-nya ini tiga menteri?
Yang pertama karena.
Tentu sekolah-sekolah di daerah itu ada di bawah.
wewenang pemerintah daerah.
Dan pemerintah daerah.
Bawah Kemendagri.
Karena itu Kemendagri pasti harus terlibat.
Yang kedua, karena yang dibahas adalah tentang seragam di sekolah.
Tentu saja di sekolah negeri.
Tentu saja Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu menjadi sohibul hajatnya.
Jadi yang punya hajat yang pertama.
Tetapi yang ketiga.
Mengapa Kementerian Agama?
Karena isu yang dibahas itu terkait dengan agama.
Dan agama ini isu.
Agama ini adalah tema absolut, Mbak.
Tidak ikut di otonomi daerah.
Tidak boleh pemerintah daerah.
Kemudian membuat peraturan.
Terkait dengan agama.
Tanpa dikonsultasikan dengan Kementerian Agama Pusat.
Karena ini adalah.
Isu yang absolut.
Yang itu wewenangnya ada di tingkat pusat.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Apakah ini memang banyak sekali?
Kasus intoleransi seperti ini.
Sebetulnya kalau bisa dikatakan.
Ini bukan lagi isu intoleransi.
Karena terkait dengan hak warga negara.
Hak warga negara.
Untuk beragama dan berkeyakinan.
Sesuai agama dan keyakinannya.
Itu dilindungi oleh.
Dan menjadi hak konstitusional.
Karena itu kemudian ekspresinya.
Di dalam ruang pendidikan pun.
Menjadi sebuah hak konstitusional.
Tidak boleh ada pemaksaan.
Sehingga SKB tiga menteri ini.
Menjadi jawaban yang.
Paling tepat saat ini.
Semakin maraknya kasus-kasus ini.
Banyak sekali, Mbak.
Dan tidak hanya.
Sebetulnya tidak hanya di ruang pendidikan sih.
Ada di banyak tempat.
Saya tahu ada orang.
Ditolak dicatatkan pernikahannya.
Karena dia menolak menggunakan.
Banyak sekali ini aturan-aturannya.
Bisa dicari di internet begitu ya.
Tetapi di ruang sekolah.
Ini langkah maju dari pemerintah.
Inti dari SKB itu.
Dan tidak melarang.
Dan tidak melarang.
Tidak boleh ada pemaksaan maupun pelarangan.
Karena kita juga tahu.
Untuk urusan penggunaan jilbab.
Daerah yang mayoritasnya.
Bukan masyarakat Islam.
Islam itu ada juga.
Yang mengalami pelarangan.
Penggunaan jilbab itu juga termasuk.
Di dalam SKB 3 Menteri ini.
Artinya SKB ini diterjemahkan sebagai.
Dasar untuk memberikan.
Hak hak yang adil.
Gitu ya terhadap peserta didik dan juga.
Di lingkungan pendidikan begitu ya.
Yang kemudian saya ingin tanyakan.
Kenapa kemudian kalau memang.
Dinilai sebagai satu.
Ataupun satu kebijakan yang dinilai secara positif.
Mencegah adanya pelarangan.
Kemudian pemaksaan di lingkungan pendidikan.
Tapi mengapa kemudian?
MUI cukup keras menentang ini.
Dan bahkan menuntut agar.
SKB tiga menteri ini.
Dicabut, Pak Holil.
Tapi Pak Holil, punten dijawabnya setelah jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Setelah pariwara tetap bersama kami.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Sebelum kita dengarkan.
Bagaimana tanggapan dari MUI?
Terkait terbitnya SKB 3 Menteri.
Soal seragam sekolah.
Kita dengarkan kembali.
Kemudian alasan dari terbitnya SKB?
Tiga menteri seragam sekolah ini.
Yang disampaikan oleh.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Sekolah memiliki peran yang penting.
Dalam menjaga eksistensi ideologi negara kita.
undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan keutuhan negara kesatuan.
Dan yang kedua adalah
Membangun wawasan, sikap, dan karakter.
Para peserta didik.
Harus memelihara persatuan.
Dan kesatuan bangsa.
Dan membina dan memperkuat.
Kerukunan antar umat beragama.
Bahwa pakaian atau pakaian seragam.
Dan atribut bagi para murid, bagi
Dan para guru.
Adalah salah satu
Moderasi beragama dan toleransi.
Atas keragaman agama.
Saya sekarang minta tanggapan dari Pak Holil.
Pak Holil, kalau kemudian SKB ini tujuannya adalah
Untuk memperkuat kerukunan beragama.
Mengapa kemudian MUI?
Menentang SKB ini dan bahkan menuntut SKB ini.
Untuk segera dicabut?
Ya, pertama saya mau klarifikasi.
Yang minta untuk dipertimbangkan kembali.
Atau dicabut itu.
Bukan MUI sebagai institusi.
yang pernah membuat
perhubungan dengan skb
Yang pernah komentar seperti itu.
Kemudian juga Pak Anwar Abbas.
MUI, Komisi Hukum.
Dan Komisi Fatwa itu.
Sedang melakukan kajian.
Cuman media mengutipnya.
Kadang-kadang nggak bisa membedakan.
Antara pendapat pribadi dengan pendapat.
MUI secara kelembagaan.
Ini harus saya clearkan.
Baik, ini pandangan pribadi berarti begitu ya Pak Holil. Pribadi.
Bahwa atau saya sebagai pendidik.
Karena saya pengasuh pesantren.
Maka saya akan menyatakan.
Untuk memperkuat kerukunan.
Untuk memperkuat ukhuwah.
Tetapi cara memperkuat hukum dalam pendidikan.
Mungkin perspektifnya yang berbeda.
Pertama, ketika dia menyebut
Dengan cara menghilangkan identitas.
Lalu membangun itu kesatuan.
Kalau saya berbeda.
Bhinneka Tunggal Ika itulah yang lebih kelihatan.
Kalau saya sarungan.
Sebagai warga Nahdliyin.
Lalu ada orang pakai jas.
Ada pakai yang berbeda.
Itu malah bagus.
Kita melakukan menampakkan identitas.
Tetapi tanpa kita juga melakukan.
Tadi tanda kutip.
Intoleransi itu tidak berarti menghilangkan identitas.
Artinya tetap kita identitas pada kita masing-masing.
Kemudian kita implementasikan.
Tapi tidak berarti menghilangkan identitas kita masing-masing.
Di dalam SKB itu memang untuk negeri.
Saya baca sampai 3 kali, 4 kali.
Takut saya salah paham.
Di SKB itu memang diserahkan kepada peserta didik dan pendidik.
Kemudian penyelenggara sekolah itu.
Tidak boleh melarang.
Tidak boleh mewajibkan.
Orang sekarang lagi tidak sekolah.
Ributnya dengan seragam karena ada viral dari Padang.
Ini menurut saya reaksi.
Reaktif maksud saya.
Ketika kita umpamanya menyerahkan hanya kepada peserta didik dan kepada pendidik.
Menurut saya perlu ada keterlibatan.
Dari penyelenggara sekolah.
Tetapi tidak berarti.
Dalam arti memaksa.
Kalau toh memaksa dalam rangka latihan.
Tetapi kepada siapa?
Kepada pemeluk keyakinan itu.
Saya mengusulkan di dalam tulisan saya.
Dari orang tua dan komite.
Jadi tidak berhenti.
Tidak boleh mewajibkan.
Tidak boleh melarang.
Pertanyaan saya mungkin dianggap pertanyaan tekstual.
Kemudian yang diwajibkan.
Oleh Allah kita sampaikan.
Kepada peserta didik.
Tidak boleh oleh penyelenggara sekolah.
Tanpa diberitahu, iya. Tapi kalau sama sekali.
Tidak boleh menghimbau.
Tidak boleh mewajibkan.
Tidak boleh melarang.
Sementara kita mewajibkan yang diwajibkan oleh Allah.
Dalam pendidikan kita.
Tidak berarti kalau kita mewajibkan.
Kepada yang kita.
Yang sama keyakinan lalu kita mewajibkan.
Kepada yang keyakinan lain.
Saya tidak setuju.
Tasyri' syariah itu tidak ada khitobnya.
Kepada ghairil muslimin.
Tapi khitab kepada muslimin dan di situ tanggung jawab sebagai penyelenggara pendidikan.
Nah, kalau itu dilakukan dengan cara elegan.
Dan memberikan tawaran dan kesepakatan.
Di mana salahnya?
Jadi jangan dianggap.
Kalau kita ini menampilkan saya sebagai berkopiah.
Lalu saya tunjukkan.
Itu tidak toleran kepada orang non muslim.
Enggak, toleran itu lebih pada sikap.
Lalu menghargai pada yang lain.
Coba gambarnya yang 75 tahun uang kita.
Yang dicetak oleh BI.
Itu aneka ragam itu. Jadi masing-masing membawa kebudayaan.
Yang sama dengan ketika Agustusan.
Pak Presiden masing-masing itu menggunakan baju-baju daerah.
Jadi sama dengan kita.
Dengan keagamaan kita.
Memakai pakaian kita.
Kalau saya tadi setuju dengan Pak Rahmat Mulyana.
Itu lebih tegas pada.
permen empat puluh lima tahun dua ribu empat belas
2014 itu lebih tegas.
Dan lebih nuansanya adalah.
Menghargai dari masing-masing keragaman itu.
Daripada orang itu.
Lalu tidak boleh mewajibkan.
Tidak boleh melarang.
Ya kalau pemahamannya sama dengan pemahamannya yang nulis.
Umpamanya dalam rangka toleransi.
Bisa malah terjadi tidak intoleransi.
Bahwa kita tidak boleh ada intervensi.
Dari penyelenggara pendidikan.
Karena ini kebebasan dari peserta didik.
Dan penyelenggara pendidikan.
Nah, hal-hal yang seperti ini saya usulkan.
Saya kan bilang ditinjau kembali atau dicabut.
Tinjau kembali berarti artinya ditambah.
Jadi artinya SKB ini
Dikhawatirkan multitafsir begitu ya?
Itu sudah benar, tapi tafsir belakangnya.
Harus ada tambahan.
Dapat ya menggunakan atribut keagamaan.
Atau diwajibkan menggunakan atribut keagamaan.
Tidak mewajibkan pakaian atau atribut keagamaan.
Kepada orang yang berbeda keyakinan.
Kita masing-masing menghargai perbedaan itu.
Jadi kalau yang seperti ini adalah bagian dari hak.
Bagian dari implementasi ketuhanan.
Jadi kita jangan jadi momok dikit-dikit intoleran gitu ya.
Letakkannya itu bahwa kalau berbeda pakaian.
Kalau menunjukkan saya sebagai Muslim.
Saya yang intoleran adalah orang yang tidak menghargai.
Keyakinan orang lain.
Itu adalah bagian dari kekayaan Indonesia.
Apa yang kemudian dikhawatirkan dengan munculnya SKB ini?
Efek sampingnya ini apa menurut Anda?
Bisa punya dalih.
Ketika dihimbau untuk melakukan atau untuk berpakaian atribut keagamaan.
Kita punya kebebasan kok.
Dari SKB tiga menteri ini.
Demi kebebasan kemerdekaan peserta didik.
Kita boleh tidak jilbaban.
Banyak kan yang jadi sorotan kan jilbab nih.
Bagaimanapun meskipun dengan bahasa atribut keagamaan adalah jilbab.
Ini akan menjadi dalih.
Oleh karena itu nanti bisa diberi klausul berikutnya.
Jika tidak ada multitafsir.
Dan tidak ada yang sifatnya merampas kemerdekaan.
Tidak ada di dalamnya juga yang menyinggung intoleransi.
Atau kita juga menafikan.
Atau juga mendiskriminasi pada keyakinan tertentu.
Pak Rohmat silakan menanggapi.
Ada kekhawatiran nantinya ini akan multitafsir.
Dan justru berakibat.
Peserta didik ini kemudian akhirnya.
Menyalahgunakan SKB ini?
Tadi pernyataan Pak Holil.
Dikhawatirkan SKB ini justru nanti akan multitafsir.
Dan nantinya justru.
Para peserta didik ataupun juga tenaga pengajar.
Nanti akan menyalahgunakan.
Begitu SKB 3 Menteri ini?
Mungkin dalam sisi lain.
Ada betulnya apa yang dikatakan.
Tapi sebenarnya.
Ini kan untuk menetralisir.
Apa yang sering terjadi.
Sebenarnya kalau menurut pandangan saya.
Maupun tidak mewajibkan itu.
Sudah sangat akomodatif.
Sebenarnya dari sisi.
Penghargaan terhadap keragaman.
Kalau ada kata.
Memunculkan, mewajibkan justru.
Pemda malah merasa ada kesempatan.
Untuk membuat perda-perda.
Yang dimanfaatkan untuk
Nah, ini memang.
Soalan yang ketika terjadi di.
Sekolah yang sifatnya.
Dengan perbedaan agama. Tapi
Kalau di madrasah.
Apa yang dinyatakan Pak Kiai.
Itu sudah tidak jadi masalah sebenarnya.
Karena kami ya pengaturan ciri khas.
Seragam sekolah itu.
Memang sesuai dengan.
Sehingga cara berpakaian.
Pakai kerudung itu sudah menjadi.
Norma, adat, kebiasaan.
Yang dilakukan di madrasah.
Baik, kalau begitu.
Dua kali diskusi.
Dua tiga kali diskusi ini.
Memang untuk membuat ruang itu.
Dibunyikan seperti itu.
Jadi tidak mewajibkan.
Dan juga tidak melarang.
Itu barangkali, Mbak. Oke.
Baik, kalau gitu saya minta tanggapan.
Dari Pak Hendarman.
Yang nantinya akan secara prakteknya.
Masalah yang kemudian dikhawatirkan.
Oleh Pak Holil ini?
Ini kalau kita perhatikan ya.
Ini SKB-nya sudah cukup jelas ya.
Saya juga tidak melihat adanya.
Ya, karena seperti disampaikan juga oleh Mbak Alisa tadi ya.
Ini kan jelas dikatakan.
Peserta didik, pendidik, dan tenaga kependidikan.
Berhak memilih antara.
Seragam dan atribut.
Tanpa kekhususan agama.
Atau seragam dan atribut.
Dengan kekhususan agama.
Dan kemudian ini nanti.
Kita akan melihat ini ada.
Jadi kalau ini sebagai pemerintah daerah.
Dia akan mengawasi nanti.
Di sekolah, kemudian apabila terjadi pelanggaran.
Di kabupaten kota.
Misalnya begitu, nanti gubernur akan memberikan.
Peringatan dan sanksinya semua.
Jadi di sini kita.
Ini kan baru 2 hari, Mbak Eva ya.
Baru 2 hari SKB-nya.
Dan kita yang akan mengikuti.
Kalau ada hal-hal yang memang.
Seperti ditengarai oleh Pak Holil itu.
Ada multitafsir.
Tentunya nanti ketiga menteri ini.
Akan meninjau kembali.
Seperti itu, Mbak Eva.
Oke, baik. Saya kemudian ingin minta tanggapan.
Dari Mbak Alisa.
Mengapa kemudian seragam sekolah ini
Kalau kemudian tadi disebutkan Mbak Alisa.
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Mbak Lisa, mengapa kemudian
Seragam sekolah ini.
Highlight begitu ya.
Kemudian ada keluar SKB.
Tadi Mbak Alisa mengatakan bahwa.
Ini bisa jadi sumber diskriminasi.
Dan menurut Anda apakah SKB ini
Memang sudah menjadi.
Obat yang mujarab.
Di lingkungan pendidikan ini, Mbak Alisa?
Kalau jaringan Gusdurian sendiri.
Dengan situasi seperti ini.
Di berbagai tempat.
Dari teman-teman di Ombudsman misalnya.
Ombudsman banyak sekali menangani kasus-kasus.
Diminta untuk berbusana.
Sesuai keagamaan tertentu.
Padahal mereka tidak menginginkan.
Hal itu atau tidak.
Sehingga dengan demikian.
SKB tiga menteri ini akan memberikan.
Mengembalikan hak konstitusi itu.
Warga negara Indonesia.
Bagaimana dia menjalankan.
Aturan agama yang dia yakini.
Negara tidak seharusnya.
Mencampuri terlalu jauh.
Kalau urusan agama.
Sifatnya universal ya.
Itu berlaku di semua agama.
Seperti nilai-nilai keadilan.
Agama harus hadir. Kerukunan.
Negara harus hadir.
Mengatur antar umat beragama.
Lalu yang kedua.
Syariat yang tingkat dua ini, yang ini.
Bapak Lukman Hakim Saifuddin ya.
Yang kedua adalah ketika
Praktek agama khusus.
Agama tertentu, tetapi itu terjadi dalam jumlah besar.
Seperti haji dan umroh.
Maka pemerintah juga harus hadir.
Untuk mengatur. Tetapi.
Bukan mengatur ibadahnya itu sendiri.
Hanya mengatur operasionalnya.
Dan yang terakhir.
Dalam hal keyakinan.
Yang di dalam agama tertentu.
Masih ada peningkatan.
Negara tidak perlu.
Mengatur sampai sana.
Ini kan masih khilafiyah.
Tafsir siapa yang akan digunakan?
Hmm.
Siapa yang memutlakkan?
Ketika seseorang merasa bahwa
Oh tidak, saya mengikuti.
Ratu Rania dari Yordania misalnya.
Itu menjadi sesuatu yang bisa dipaksakan.
Nah, jangan lupa, Mbak.
Apa yang terjadi sekarang?
Bukan hanya satu dua kasus.
Harus dikaitkan dengan.
Peningkatan eksklusifisme beragama.
Beragama secara eksklusif.
Melakukan klaim kebenaran.
Bahwa hanya ada satu cara menjalankan.
Itu yang kemudian dipaksakan menjadi sebuah aturan.
Nah, ini loh.
Yang diatasi oleh.
Dan saya sangat bersyukur.
Ini menurut saya.
Pemerintah menunjukkan komitmennya.
Untuk kembali kepada konstitusi.
Hak untuk mendapatkan pendidikan.
Hak untuk menjalankan.
Sesuai keyakinannya masing-masing.
SKB ini tujuannya adalah untuk mengembalikan hak masing-masing.
Begitu Pak Holil.
Pak Holil masih merasa.
Tidak seperti itu SKB ini.
Jadi sebenarnya semua harus mendapat haknya.
Mereka mendapat hak untuk mendapat pendidikan.
Kalau dalam usia seperti halnya.
Ya kita serahkan kepada kemauan mereka.
Tapi dalam usia-usia.
Pendidikan dasar menengah itu.
Pemaksaan untuk pembiasaan.
Untuk membangun kesadaran.
Jadi tidak bisa serta-merta.
Lalu dilepaskan kepada anak didik.
Semata tanpa ada.
Untuk penyelenggaraan pendidikan itu.
Tidak berarti tidak memberikan haknya.
Menjalankan ajaran agamanya.
Mereka tetap menjalankan ajaran agamanya.
Tetapi tetap diarahkan oleh pendidikan.
Karena mereka masih juga baru.
Dan artinya mereka baru mencari identitasnya.
Dan mereka juga masih belum.
tapi mereka masih belum stabil
Di situlah butuh pendampingan.
Dan butuh juga kadang-kadang pemaksaan.
Dalam tanda petik pemaksaan.
Di dalam melaksanakan kebaikan-kebaikan.
Agar menjadi kebiasaan.
Kalau saya boleh mengutip dari
Mantan Menteri Agama.
Jadi dalam pendidikan kita.
Tidak cukup hanya pengetahuan.
Tidak cukup hanya pemberi keilmuan.
Tapi juga ada pembiasaan yang membangun.
Bagi anak seusia di situ.
Kalau mereka tidak sadar nggak apa-apa.
Kalau sadar ya silahkan.
Berdasarkan ajaran agama.
Kami di sini mungkin berbeda.
Pada usia itu butuh latihan.
Dan butuh juga pengembangan.
Oleh karena itu sekolah.
Tanpa harus juga menghilangkan hak mereka.
Dan juga hak orang tua.
Karena pendidikan itu bukan ada di sekolah.
Pendidikan yang utama ada pada keluarga.
Oleh karena itu pada saat penyelenggaraan.
Sama saja kan sebenarnya negeri dengan yang kita.
Mungkin yang tadi homogen ya.
Tapi di tengah heterogen itu tetap dia adalah mempunyai identitas.
Tanpa juga menyinggung identitas yang lain.
Kalau di sini umpamanya saya masuk pondok.
Mengapa di sana kita tidak bisa melakukan untuk berjilbab?
Tanpa harus juga menyerang.
Mendiskriminasi kepada yang lain.
Ini kan masih dalam satu kategori Indonesia.
Ya, apakah kalau orang pondok nggak ketemu dengan agama lain?
apakah kalau madrasah tidak ketemu dengan agama lain
Tidak ketemu dengan kelompok lain.
Ini kan sama identitas.
Identitas sekolah, identitas madrasah.
Itu di identitas sebuah sekolah yang beraneka ragam.
Itu tetap dia menampilkan keanekaragamannya.
Tetap kita juga menampilkan.
Bagaimana pola ya yang kita lakukan.
Saya ingin menyampaikan mungkin berbeda juga.
Berkenaan dengan hukumnya jilbab.
Jilbab itu semua mengatakan wajib.
Yang khilafiyah itu niqab.
Niqab itu yang khilafiyah.
Dan batasannya, tetapi menutup kepala.
Dan aurat sebagai jilbab.
Polanya itu yang beda.
Oke, Pak Holil, terakhir.
Ya, itu masih tetap.
Masih terus diperdebatkan.
Wajib menurut Pak Kholil.
Dan itu bisa jadi.
Aurat itu seperti apa?
Penutupnya itu seperti apa.
Sampai saat ini.
Nenek saya itu.
Beliau juga tidak berjilbab dulu.
Apakah itu kemudian berarti
Semua beliau itu melanggar.
Beliau memiliki tafsir yang berbeda.
Berbeda dengan tafsirnya Pak Khalil.
Pertanyaannya adalah ketika
seragam dengan kekhususan agama.
Ditentukan di sekolah negeri.
Karena ini semua adalah masalah tafsir.
Kebenaran yang mana?
Kalau kemudian tadi.
Sempat kita tahu bahwa.
Masalah diskriminasi, kemudian intoleransi.
Terjadi di lingkungan pendidikan.
Menurut Pak Holil.
Formula apa sebetulnya yang lebih pas dibandingkan SKB?
Yang dikeluarkan saat ini.
Untuk mengatasi masalah itu?
Terakhir, Pak Holil.
Bahwa sekolah juga bisa melakukan.
Kewajiban yang memang diwajibkan oleh agama.
Tetapi tetap berkoordinasi.
Persetujuan dari orang tua dan komite.
Dan tidak mewajibkan.
Sesuatu yang menjadi atribut keagamaan Islam.
Kepada yang berkeyakinan lain.
Dan tetap anak-anak itu dibangun untuk toleransi.
Kepada yang beragama lain.
Kan sama dengan ketika kita memimpin doa.
Yang beragama Islam.
Mari berdoa bersama kita.
Yang beragama lain menyesuaikan.
Saya pikir itu adalah bangunan.
Bagaimana kita menyampaikan identitas diri kita.
Tanpa juga menafikan kepada yang lain.
Demikian juga ketika yang lain memimpin doa.
Begitu juga kita juga.
Sesuai dengan keyakinan kita masing-masing.
Nah, itu sudah biasa.
Begitu juga dengan cerminan pakaian kita.
Jadi oleh karena itu ketika sekolah
Bisa disetujui oleh orang tua dan komite.
Dan anaknya pun sudah siap masuk di sekolah.
Itu saya pikir adalah sebuah pengakuan.
Tapi sekali lagi jangan mewajibkan.
Pada orang yang berkeyakinan lain.
Terakhir saya minta tanggapan.
Dari Pak Rohmat.
Clue yang disampaikan oleh Pak Kiai Cholil Nafis itu.
Yang dilakukan pada anak.
Yang masih belum dewasa.
Yang memang perlu ada semacam.
Arahan atau pembiasaan.
Dan ini terkait dengan konteks seragam ini.
Kalau saya masih.
Tetap berpandangan bahwa.
Heterogenitas ini memang.
Agak rumit, Pak Kiai.
Ketika kita memunculkan.
Apa istilahnya itu?
Ketika juga diserahkan kepada.
Komite atau orang tua.
Konteksnya dalam keragaman itu pasti.
Walaupun kita tidak cocok.
Tidak senang dengan menggunakan istilah itu.
Ada penghargaan terhadap yang lain.
Juga ketika keputusan.
Khawatir juga ini berdampak pada.
Keyakinan yang berbeda.
Pada konteks yang internal.
Pada konteks yang internal.
Antar keyakinan dalam keyakinan Islam.
Atau dalam keyakinan agama lain.
Itu tidak ada masalah.
Tapi hal-hal yang sifatnya universal.
Pemerintah tidak terkait dengan.
Menempatkan porsi pemerintah.
Jadi begini, sebenarnya SKB 3 Menteri ini kita harus melihat bahwa ini adalah bagaimana pemerintah itu ingin memelihara persatuan dan kesatuan bangsa, Mbak Eva.
Kemudian serta membina dan memperkuat kerukunan antar umat beragama.
Kemudian yang pasti ini juga bagaimana kita berupaya mewujudkan moderasi beragama dan toleransi atas keragaman agama.
Dan itu memang menjadi tujuan kita bersama ya, karena memang negara kita ini sangat beragam sekali suku bangsa dan agama dan lain-lainnya.
Jadi mudah-mudahan dengan ada SKB ini itu kita akan melihat suasana yang lebih tentram ke depan.
Amin. Semoga kita sama-sama bisa merawat tidak hanya keberagaman ya, tapi juga keberagamaan.
Terima kasih Bapak-bapak dan Mbak Alisa sudah bergabung dalam diskusi pada malam hari ini.
Indonesia Newscast akan segera kembali.